Wida, selamat pagi. Pukul berapa nanti rencananya pembacaan vonis akan dilakukan?
Ya, selamat pagi Alfian dan juga Elvira.
Rencananya pagi ini pembacaan vonis dari terdakwa Soni Sandra yang akan dilaksanakan.
Di Pengadilan Negeri Kota Kediri akan dilaksanakan pukul 9.00 waktu Indonesia Barat.
Nantinya kalau untuk di Pengadilan Negeri Kota Kediri ini sebenarnya tuntutan jaksa ini berbeda 1 tahun.
Dari Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Selisih 1 tahun ini kalau di kota ini adalah 13 tahun penjara. Alfian dan Elvira.
Ya, lalu kemudian jika kemarin beberapa aksi dilakukan untuk memberikan support kepada sejumlah korban.
Dan juga meminta agar pelaku ini atau terdakwa ini dihukum seberat-beratnya.
Apakah aksi serupa juga akan dilakukan di hari ini juga, Wida?
Ya, Alfian, memang sebenarnya untuk aksi-aksi semacam ini ternyata sering dilakukan.
Setiap jadwal persidangan.
Dari terdakwa Soni Sandra.
Meskipun tidak sebesar kemarin, ada puluhan, misalnya belasan orang saja ini masuk ke ruang persidangan.
Dengan membawa pengeras suara dan juga beberapa spanduk dan juga poster seperti itu untuk mendukung hakim.
Mereka menyatakan hakim agar tidak masuk angin untuk menetapkan vonis terhadap Soni Sandra seberat-beratnya.
Dan kemarin ini puluhan orang yang melakukan aksi ini juga berkeliling.
Mereka tidak hanya melakukan orasi di Pengadilan Negeri Kota Kediri, namun juga di
Sepanjang jalan-jalan utama di Kota Kediri dan juga berlanjut di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Wida, bagaimana dari pihak keluarga sendiri?
Ini adalah hari di mana mereka menanti keadilan bagi anak-anak mereka, korban dari kasus pedofil ini.
Apa tanggapan keluarga?
Ya, ini menarik sebenarnya Alfian dan Elvira.
Bahwa baru kali ini saya mengikuti proses persidangan dari pencabulan anak.
Ini identitas dari para keluarga korban dan
Juga korban ini sangat sulit ditemui sekali.
Jadi sedikit merunut bahwa kasus ini sebenarnya sudah terjadi beberapa tahun yang lalu.
Pertama, oleh korban ini didampingi oleh Lembaga Perlindungan Anak Kota Kediri.
Namun dalam perkembangannya, ini anak-anak korban ini dinyatakan didampingi oleh lembaga swadaya masyarakat yang berbeda dari institusi seperti Komisi Perlindungan Anak.
Nah, dari akses inilah ternyata korban-korban menyatakan mencabut pendampingan dari lembaga perlindungan anak.
Nah, kemarin kami menemui LSM yang mendampingi ini.
di antaranya lsm perlindungan anak
Perlindungan Anak dan Perempuan Brantas Kediri.
Kami meminta informasi dan juga data dari adik-adik korban pelecehan seksual dan juga persetubuhan oleh orang dewasa.
Yakni dengan terdakwa Soni Sandra yang berusia 63 tahun.
Mereka menyatakan memiliki datanya, namun tidak bisa menunjukkan di mana identitas ataupun keberadaan dari para korban ini sendiri.
Mereka menyatakan bahwa para korban ini hilang alamat.
Bahkan ada yang sengaja dipindahkan di antaranya ke Pulau Kalimantan.
Dari siapa yang memindahkan kami kejar seperti itu adalah ini adalah bentuk.
Upaya dari pihak Soni Sandra untuk menghilangkan saksi, kemudian korban dan juga barang bukti.
Seperti itu Alfian dan Elvira.
Ya, ketika akhirnya dari pihak Soni Sandra mencoba untuk mengintervensi agar kasus ini tidak dilanjutkan lagi.
Apakah kemungkinan memang karena sebagian besar dari korban ini memang berasal dari warga yang kurang mampu begitu, Wida?
Kalau menurut informasi dari LSM pendamping, memang mereka menyatakan bahwa sebagian besar dari para korban ini adalah berasal dari keluarga.
Menengah, ekonominya menengah ke bawah.
Namun yang terpenting adalah sebenarnya keberadaan mereka sekarang ini di mana gitu.
Ketika sampai sekarang vonis ini akan ditentukan juga tidak muncul begitu di permukaan.
Dan ini juga di fenomena berbeda ini juga ditemukan oleh teman-teman media yang lain yang ada di Kediri.
Jadi semacam ada benang merah yang terputus gitu dari pelaksanaan kasus ini.
Dari mulai pelaporan dari para korban, kemudian sampai P21, kemudian.
ini banyak sekali yang tidak menemukan
Ini banyak sekali yang tidak menemukan.
Di mana sebenarnya posisi dari para korban.
Kemudian apakah ini merupakan salah satu upaya dari pihak Soni Sandra untuk menghilangkan para korban dan juga saksi?
Ini sebenarnya pernyataan yang disampaikan oleh LSM pendamping.
Sementara kalau untuk dari pihak kepolisian yang mengantarkan kasus ini hingga ke meja hijau.
Mereka menyatakan bahwa kasus ini sudah bukan ranah pada polisian.
Kalaupun korban dan lain sebagainya sudah tidak ditemukan lagi.
Ini sudah pada wewenang oleh pengadilan.
Jadi memang sekali lagi ada benang merah yang terputus yang saya lihat di kasus ini.